Lo kebangetan lo.
Lo jahat lo sama gue.
Lu zolim lu sama gua.
Jangan minum obat sembarangan.
Kalau saya sih.
Minum rebusan jahe.
Gue nggak perlu pakai yang gituan.
Coba aja, Bang.
Dijamin gak bakal nyesel.
gue udah tau
Itu kan obat sakit kepala, Jono.
Orang pintar itu kan.
Kalau ngomong bercabang.
Sampean itu loh, Mat.
Gak mungkin Mas Rizal bilang terus terang.
Ada Mbak Nuni sama Adik Selfie.
Kamu kan emosian.
Bisa jadi itu gara-gara sakit kepala.
Sampean itu kelamaan jadi hansip.
Sebulan 2 bulan.
Biar nggak emosian.
Ya sudah, kalau begitu saya tinggal aja.
jangan lupa subscribe channel ini
Gue nunggu di luar klinik.
Nggak tahu kenapa.
Gue jadi inget mama.
Keinget mama keram tadi siang.
Gimana kalau terjadi apa-apa sama mama?
Ah, lu ngebangunin gua cuma buat nyeritain cerita sedih lu.
Mama udah 50 tahun lebih.
Lo berlebihan ah.
Dari Pak Muhyiddin lari ke Mama.
Ma, bangun, Ma.
Bangun, Ma.
Ma, bangun, Ma. Ma.
Lo kebangetan lo.
Lo kelihatannya aja baik sama gue.
Lu kelihatannya aja sayang sama gue.
Lo ngerusak pikiran gua.
Kalau lo jadi kepikiran Pak Muhyiddin.
Kan Akang di sebelah mama.
Ntar kalau Mina kepleset gimana?
Kalau nggak dipegang.
Indra takut, Ma.
Iya, kamu tuh mimpi buruk.
Udah, gak apa-apa, Kong.
Gak ada apa-apa.
Kamu tidur lagi.
Biar tidur nyenyak.
Bener tuh yang papa bilang.
Yaudah kamu tidur lagi.
Mama juga mau istirahat.
Gak ada apa-apa, tenang.

kalau cur thankfully
dia bulat haut nyaman
itu udah kmp dua ribu tujuh